Mengurangi jumlahnya dari yang seharusnya. Tapi jika Anda lebih memilih tetap menggunakan bumbu-bumbu segar, agar lebih tahan lama, Anda bisa mengeringkannya menjadi bubuk atau digiling kemudian dibekukan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.